Setelah hadir di gedung KPK pada pukul 7.52 pagi.
Mantan Kepala Bagian Umum Kantor Wilayah.
Direktorat Jenderal Pajak Jakarta Selatan II.
Ini sudah diselesai diperiksa oleh KPK.
Pada sekitar pukul 17.38 waktu Indonesia bagian Barat.
Kita akan langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Arief Kurniawan yang berada di gedung KPK.
Arief, tadi saat keluar KPK.
Rafael ini sempat menyampaikan satu dua hal.
Kepada awak media yang menunggu di sana.
Apa saja poin-poin yang disampaikan oleh Rafael, Arief?
Ya, selamat sore menjelang malam, Mevri.
Tadi Rafael Alun Trisambodo keluar sekitar pukul 17.
Dan tadi usai menjalani pemeriksaan untuk diklarifikasi.
Dari mana asal sumber harta kekayaan yang dimiliki.
Rafael mengatakan menyampaikan permohonan maaf.
Terhadap Banser NU.
Dan juga pernyataan permohonan maaf terhadap keluarga besar David.
Dan ia berdoa semoga David segera diberikan kesembuhan.
Dan itu saja tadi yang disampaikan oleh Rafael.
Usai diperiksa dan ketika ditanya oleh awak media.
Bagaimana apa hasil dari pemeriksaan pada hari ini.
Rafael mengatakan silahkan menanyakan hal terkait pemeriksaannya kepada KPK.
Dan juga tadi yang sedikit lucu juga.
Ketika wartawan terus mendesak kepada Rafael.
Apa materi pemeriksaannya?
Rafael mengatakan bahwa dirinya sudah capek.
Karena sudah diperiksa dari pagi hari.
Jadi ia ingin segera pulang.
Dan tadi juga ketika Rafael berjalan.
Memang ia dikepung oleh wartawan.
Sampai dengan naik ke mobilnya.
Ia tidak lagi memberikan pernyataan apa-apa.
Dan tadi memang wartawan juga menanyakan.
Mengenai bagaimana perjalanan kasus dari yang sedang menimpa anaknya.
Namun Rafael juga tetap bergeming.
Tidak memberikan pernyataan apa pun.
Dan rencananya memang.
Tadi juga dalam konferensi pers yang disampaikan oleh Deputi Pencegahan KPK.
Untuk pemeriksaan klarifikasi terhadap Rafael Alun Trisambodo ini.
Tidak hanya akan dilakukan pada hari ini.
Namun akan dilakukan secara bertahap.
Karena memang mengingat cukup banyaknya jumlah harta yang harus diklarifikasi.
Dan tadi juga dari keterangan Deputi Pencegahan KPK Paninggolan.
Ia mengatakan bahwa Rafael sebetulnya sudah pernah diperiksa pada tahun 2018 lalu.
Untuk meminta klarifikasi terkait asal hartanya.
dari tahun dua ribu lima belas dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas dan juga dua ribu delapan belas
Di mana hasil klarifikasi tersebut kemudian diterbitkan dalam laporan pada tahun 2019.
Dan tadi juga Pak Nainggolan menjelaskan bahwa dari hasil klarifikasi harta Rafael dari tahun 2015.
Yang bersangkutan bisa menjelaskan asal-asalnya.
Lalu juga bank-bank mana saja.
Rekening-rekeningnya milik nama siapa saja.
Termasuk milik istri dan juga anaknya.
Namun dan secara keseluruhan, secara laporan administratif.
Dari klarifikasi yang diberikan oleh Rafael itu.
Dinyatakan oleh KPK.
Itu oke atau tidak ada masalah.
Namun meskipun hasil laporan administratif itu terlihat tidak ada masalah.
Namun dari pihak KPK tetap merasa ada yang janggal.
Karena memang dari besarnya nilai kekayaan dan juga dari aktivitas transfer.
Yang dilakukan oleh Rafael Alun Trisambodo.
Hal ini oleh Pak Nainggolan dinyatakan bahwa KPK memiliki keterbatasan.
Untuk menelusuri lebih lanjut.
Sehingga hasil klarifikasi yang dilakukan pada tahun 2018 lalu itu kemudian diserahkan kepada
Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan.
Dan berharap dengan adanya laporan yang diterbitkan oleh KPK itu dari pihak Itjen Kemenkeu.
Bisa menindaklanjuti lebih lanjut.
Namun tadi dari keterangan Panah Nainggolan hingga selesai dilaporkan ke Itjen Kemenkeu.
Tidak ada tindak lanjut yang signifikan.
Dan tadi juga dijelaskan juga mengenai asal mobil Rubicon itu dijelaskan oleh Pak Nainggolan.
Mobil Rubicon tersebut dinyatakan milik kakak dari Rafael Alun Trisambodo.
Sementara untuk motor Harley Davidson.
Ini tadi dari Pak Nainggolan mengatakan KPK tidak bisa menelusuri lebih jauh.
Karena motor Harley Davidson yang kerap dipamerkan oleh Mario Dandi itu tidak memiliki plat nomor.
Jadi bisa dibilang itu adalah motor bodong.
Dan terkait juga terkait laporan LHKPN.
Itu juga dari tim Deputi Pencegahan KPK sudah memeriksa aset yang ada di Minahasa Utara.
Itu ada 6,5 hektar lahan.
Di mana 6,5 hektar lahan tersebut adalah milik dari perusahaan atas nama istri dari Rafael Alun Trisambodo.
Sementara untuk kekayaan dalam bentuk saham.
Itu ada 6 saham di 6 perusahaan.
Dan itu nilainya sebesar 1,5 miliar rupiah.
Sementara untuk aset kekayaan Rafael Alun Trisambodo yang berada di Yogyakarta.
Itu hingga saat ini dari pihak KPK masih melakukan pendalaman.
Masih dilakukan penelusuran karena dari tim masih bekerja di lapangan.
Dan tadi juga dari Pak Nainggolan menjelaskan bahwa hingga pemeriksaan hari ini selesai,
Itu dari pihak KPK memang belum menemukan adanya indikasi unsur pidana.
Karena memang sejauh ini yang dilakukan masih terkait permintaan klarifikasi.
Dan dari permintaan klarifikasi ini juga ini belum selesai.
karena masih akan ada tahapnya
Ada tahap selanjutnya.
Dan dari Pak Nainggolan menjelaskan bahwa dalam pemeriksaan klarifikasi ini.
KPK masih mempelajari pola dan juga alur.
Bagaimana sebetulnya pola-pola transaksi kekayaan yang dilakukan oleh Rafael Alun Trisambodo.
Dan memang menurut Pak Nainggolan hal ini bukanlah hal yang mudah.
Karena memang diperlukan bukti yang kuat.
Dan memang hingga saat ini sampai dengan pemeriksaan selesai pada hari ini.
Memang belum ada indikasi yang mengarah ke sana.
Karena memang jika memang ada unsur pidana.
Itu dari Deputi Pencegahan harus berkoordinasi atau menyerahkan.
Tindak lanjut penyelidikan kepada Deputi Penindakan.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kita akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa.
Termasuk dengan alur dari penyidikan yang dilakukan oleh KPK terhadap Rafael Alun Trisambodo.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Melaporkan langsung dari gedung KPK, Jakarta.